Setan sudah bikin partai politik.
Untunglah ada mantra anti setan.
Zaman Baheula dulu, setan sebenarnya udah sakti.
Walau baru tingkat provokasi, membuat orang jadi penentang.
Membuat orang jadi penyesat, menjadi jauh dari Tuhan.
Sekarang setan sudah masuk bisnis kuliner.
Contohnya rawon setan di Surabaya.
Atau bikin atraksi yang atraktif.
Kata ini artinya sama seperti halnya fiksi dan fiktif itu artinya sama.
Atraksi yang atraktif itu namanya tong setan.
Tongnya gede, isinya sepeda motor yang muter-muter.
Memang tidak ada setannya.
Seperti juga di Rawon nggak ada.
Nggak kelihatan daging setannya nggak ada.
Dan terasa walau tidak teraba keberadaannya.
Kini di zaman now ini, konon setan sudah bikin dan masuk partai politik.
Karena tanpa setan pun sudah penuh kebencian, penuh fitnahan, penuh intoleransi.
Tapi untunglah di Jawa ini ada.
Mantra anti setan.
Kalau kita bertindak tulus, bukan karena fulus.
Ketika kita mementingkan rakyat, bukan mencatut dan berkhianat.
Itulah mantra sakti.
Sehingga ada ungkapan.
Setan ora doyan, demit ora ndulit.
Setan dikalahkan dan dibiarkan kelaparan.
Sementara Demit, temannya yang satu koalisi dengan setan,
Mampu menyentuh kita-kita ini.
Itulah mantra sakti anti setan.